Setelah terbitnya Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019.
Tentang percepatan program kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Pemerintah telah menerapkan insentif kendaraan listrik berbasis baterai.
Bantuan yang diberikan pemerintah ini akan berlaku pada 20 Maret mendatang.
Hal ini dilakukan guna meningkatkan ekosistem kendaraan listrik nasional.
Khususnya menggait investasi asing agar membangun pabrik kendaraan listrik di tanah air, terlebih Indonesia.
Terus bersaing dengan sejumlah negara ASEAN dalam menggait investasi asing.
Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebutkan.
Pengembangan kendaraan bermotor listrik berbasis baterai di Indonesia.
Akan sangat mendorong penciptaan lapangan kerja baru dan menaikkan pendapatan bagi negara.
Presiden itu sudah memberikan arahan bahwa kita harus very competitive.
Jadi kalau lawan kita katakanlah misalnya negara A ya memberikan 100.
Kita kasih 100.
Supaya kita menang.
Memang jangan melihat.
Tapi lihatlah kita membangun ekosistem.
Karena kalau tanpa ada membangun mobil listrik di Indonesia,
Maka mimpi kita untuk mendapat lithium baterai itu tidak akan kejadian.
Kita hanya berhenti sampai pada prekursor atau katot saja.
Sementara itu, untuk besaran insentif yang diberikan oleh pemerintah.
Telah dijelaskan oleh Kementerian Perindustrian.
Yang telah disepakati oleh Kementerian Keuangan.
Pemerintah akan memberikan insentif sebesar 7 juta rupiah.
Untuk pembelian motor baru dan motor konversi.
Sebanyak 200 ribu unit motor baru dan 50 ribu motor konversi.
Sedangkan untuk mobil, pemerintah memberikan bantuan.
Sebanyak 35.900 unit dan 138 unit bus listrik.
di mana kami pada tahun dua ribu dua puluh tiga
Kemudian bantuan pemerintah.
Terhadap pembelian sepeda motor EV.
Itu sebesar atau sebanyak.
Bahwa sekarang ada dua produsen.
Hyundai Ioniq 5 dan juga Wuling.
Unit kendaraan.
Pemerintah menambahkan nantinya pemberian bantuan.
Diberikan kepada masyarakat, khususnya pelaku usaha mikro kecil menengah.
Syarat masyarakat yang menerima bantuan ini.
Antara lain menerima kredit usaha rakyat.
Penerima bantuan bagi usaha mikro.
Hingga pelanggan listrik dengan daya 450 dan 900 volt ampere.
Galih Putra, Jakarta.